Kuasa hukum tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf sebagai pihak terkait telah menyiapkan jawaban atas permohonan sengketa pihak Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga.
Wakil Ketua Tim Kuasa Hukum TKN Arsul Sani menjelaskan timnya telah menyiapkan dua versi jawaban.
Versi pertama berdasarkan berkas permohonan BPN yang diajukan 24 Mei silam.
Selain itu, TKN juga menyiapkan jawaban atas permohonan perbaikan yang disampaikan BPN.
Ada tiga fokus yang menjadi perhatian TKN, yaitu gugatan pemilihan presiden terkait daftar pemilih tetap, sistem perhitungan cepat KPU, dan daftar hadir atau formulir C7.
Selain itu, TKN juga mengapresiasi pernyataan Prabowo Subianto yang menghimbau pendukungnya tidak hadir pada sidang perdana MK besok.
Maka ya tentu kemudian tim hukum menyiapkan jawaban dalam paling tidak dua versi lah seperti itu.
Yang pertama berbasis permohonan awal tanggal 24 Mei, dan yang kedua ya tentu yang kemudian mencakup perbaikan materi.
Intinya adalah terlepas bahwa itu nantinya diterima atau tidak, atau itu hanya sekedar menjadi lampiran.
Tetapi tim hukum paslon 01 sudah menyiapkan semua jawaban ya atas hal-hal yang dipersoalkan oleh pemohon.